Aku mau nemenin Raka nyari suami dari ibunya itu loh. Raka tadi ke sini.
Keburu janji dulu.
nenek kesel deh sama si raka
Masa musuh mau diobati sama dia?
Kalau menurut ayah sih.
Ya, Raka itu kan calon dokter.
Jadi harus bisa bersikap profesional gitu nah.
Tadi nenek emosi.
Soalnya nenek senang.
apalagi sama keluarganya
Udah makan belum?
Makan sama-sama yuk.
Makan sama-sama ya.
Kebetulan ayah juga baru mau makan sih, Nek.
Ayo udah sama.
Kamu tunggu dulu di sini ya.
Sama tante ya.
Ke dalam.
Iya, Nek. Ayah sama
tante juga seneng ketemu sama ayah
Nenek udah masakin tuh.
Nenek sama mama kamu.
Aku tahu nenek pasti mau jodohin aku sama ayah lagi kan?
Untuk saat ini aku nggak mau dijodohin sama siapa-siapa.
Nggak cewek siapa aja lah.
Gak sekarang, oke?
Emangnya kamu mau jadi bujang lapuk apa?
Nek, aku masih muda, Nek.
Udah deh, Nenek jangan jodohin aku sama siapa-siapa dulu ya.
Udah kalau mau kamu begitu ya.
Kita makan berdua aja di sana ya.
Hati-hati.
Bentar, Nenek.
Hatinya benar-benar sakit.
Aku harap hati Raka bisa cepat pulih.
Bukan supaya Raka bisa pacaran lagi sama aku.
Aku hanya kasihan sama Raka.
Dan kalaupun yang sembuhin Raka itu perempuan lain, aku nggak apa-apa kok.
Aku rela asal Raka bahagia.

Apa?
Ah, malas gua. Iya, tapi bos suruh datang.
Nih. Halo, Pak. Ya. Kamu udah terima undangan kan?
Yang ini, Pak, undangan pernikahan itu.
Pa, aku males, Pa, capek.
Satria, kamu harus datang ke undangan ini. Ini penting, ini urusan bisnis.
Kalau Papa pergi urusan bisnis, kamu harus datang.
Ini buat masa depan kamu loh.
Iya, Pa, tapi aku capek, Pa.
Harus, kamu harus datang, ingat itu, harus.
Eh, Sar, Sar, satu lagi.
Si, aduh, siapa itu namanya?
Anak temennya papa, nah itu kan masih sendiri.
Nah, kamu ajak aja dia buat teman.
Kamu ya.
Papa, enggak, enggak, enggak, enggak, enggak.
Judit tuh enggak ya, Pak ya. Aku nggak mau sama Judit, Pak.
Kenapa enggak? Itu anak kan baik sama kamu, teman sama kamu, sudah akrab sama kamu.
Apalagi yang kurang sih?
Pak, aku udah terlanjur dekat sama cewek lain, Pak.
Itu masalahnya itu.
Ya, pokoknya ada lah.
Masih pendekatan, Pak. Nanti kalau udah jadi baru aku kenalin sama Papa gitu.
Ya, ya, ya, ya, sudah, ya sudah.
Kamu ajak aja dia.
Cewek itu harus yang pantas sama kamu, yang satu level sama kamu.
Jangan bawa yang enggak-enggak.
Jangan yang norak ya.
Adiknya Pangeran Charles itu loh.
Pangeran Monaco maksudnya mungkin.
Cari aja telepon dong Putri Monaco.
Agung lagi banyak kerjaan, Bos.
cari pasangan buat gue cepet
Bu, jadi hari ini pulang sama Satria?
Aku udah cerita sama kamu kan kalau aku lagi ada masalah sama Satria.
Tapi emang lu belum maafin?
Tapi ya jelas keadaannya jadi beda.
Yaudah kalau gitu aku aja yang nganterin.
Enggak usah lah, aku bisa pulang sendiri.
Kita kan searah.
Nggak apa-apa, aku sendiri aja.
Nggak harus.
Ke mana? Belum pulang juga.
Si Ayah jalan sama si Raka lagi.
Terima kasih ya.
Kamu besok kerja?
Besok hari Sabtu enggak, aku nggak kerja.
Restuin dia.
Oh, besok aku udah ada janji.
Ya, aku janji sama Mama, aku bakal nyamperin suaminya Mama.
Suami mama kamu yang suka main kasar itu?
Maksud aku yang galak itu, ha?
Karena mamaku kan mau ajuin cerai.
Terus suaminya ya dia nggak muncul-muncul di pengadilan.
Oh gitu ya.
Aku boleh ikut?
Kamu gak kerja?
Enggak kan, aku libur juga kok besok.
Kita kan teman.
Ya udah, kalau gitu besok aku jemput kamu di sini ya.
Ya udah aku masuk ya.
Kembali. Apa sih, Pak? Enggak, cuman teman kok, Pak. Dari dulu temen, temen, temen. Masa iya sih cuma temenan? Enggak mungkin lah, Pak. Ini orang, apa itu si Raka kan baru putus sama Nontalita. Enggak akan mungkin bisa pacaran.
Besok teman aku bikin acara.
Terus dia minta aku datang.
Tapi dia suruh aku bawa pasangan.
Aku pengennya kamu temenin aku besok.
Aduh, gimana bukannya aku ini nggak mau, Satria.
Tapi aku udah ada janji sama Raka.
Iya, Raka, aku mau nemenin Raka nyari suami dari ibunya itu loh.
Raka tadi ke sini.
Aku udah keburu janji duluan, maaf ya Satya.
Ya udah, oke.
Nggak usah dijelasin lah.
Aku tahu kok.
Ya udah tahu ini bukan urusan aku kan?
Sebagai orang tua, Bapak yang memutuskan.
Bapak yang memutuskan.
Besok kamu temenin Satria.
Kamu nggak boleh pergi sama Raka.
Pak, tapi ayah udah janji sama.
Pokoknya kamu nggak boleh pergi sama Raka apa pun.
Nggak mungkin.
Ayah udah bener.
Enggak. Pokoknya kamu
Apa pun alasannya.
Bapak nggak suka sama Raka.
Si Raka itu siapa?
Nih, bapak kandung kamu.
Bapak.
disini sudah tentu ketemu bapak k